Kita ke informasi dari sidang perdana Setya Novanto dalam kasus dugaan korupsi KTP elektronik yang akan digelar Rabu besok.
Ketua Komisi Pemberantasan Korupsi Agus Raharjo menegaskan pra-peradilan yang diajukan Novanto akan gugur jika sidang di Pengadilan Tipikor dimulai.
Ketika ditanya soal bukti dalam persidangan Novanto, Agus enggan menjelaskan secara terperinci.
Namun, ia menyebut fakta dalam persidangan sudah disiapkan dan yakin hal tersebut dapat menjadi bukti yang memperkuat tuntutan KPK.
Ya siap kan, dua-duanya siap, dua-duanya siap. Jadi pra-peradilan siap, pelimpahan berkas sudah dilakukan, kita siap untuk menghadapi sidang.
Kalau ada upaya penguluran. Menuliskan surat dia merasa dizalimi oleh sekelompok tertentu dalam kasus.
Oleh karena itu pengadilan itu proses untuk mengklarifikasi semua hal. Apakah beliau dizolimi atau tidak.
Kan pengadilan itu juga perlu untuk membela diri kan. Jadi bukan hanya didakwa kemudian beliau diam kan, tidak. Dia kan.
Terkait hal ini, KPK menyebut memiliki banyak bukti mengenai keterlibatan Setya Novanto dalam kasus korupsi KTP elektronik yang merugikan negara 2,3 triliun rupiah.
Bukti tersebut akan diperlihatkan dalam sidang Setya Novanto di Pengadilan Negeri Tipikor, Jakarta Pusat.
Salah satu bukti adalah rekaman pembicaraan Setya Novanto bersama sejumlah pihak saat membicarakan proyek KTP elektronik.
Rekaman tersebut milik saksi kasus korupsi KTP elektronik Johannes Marliem yang tewas bunuh diri saat hendak ditangkap aparat penegak hukum Amerika Serikat.
Meski rekaman tersebut tidak dilakukan oleh penegak hukum, KPK yakin barang bukti yang diperoleh dari FBI saat menggeledah kediaman Johannes Marliem tidak bertentangan dengan undang-undang dan peraturan yang berlaku di Indonesia. Barang bukti nomor 6733, 2 lembar fotokopi keputusan rapat direksi PT Murakabi Sejahtera tanggal 28 Februari 2011.
Contoh paling sederhana, ketika ada rekaman yang didapatkan di sebuah rumah, misalnya rekaman tersebut terdapat di sebuah alat komunikasi, handphone, atau bahkan di CCTV.
Tentu saja kita bisa pastikan alat komunikasi diambil informasinya oleh penegak hukum.
Tapi proses pengambilannya oleh penegak hukum yang akan diuji di sana. Apakah melalui penggeledahan yang sah atau melalui penyitaan yang sah.
Kalau itu kerjasama luar negeri, maka apakah kerjasamanya dilakukan berdasarkan kewenangan yang sesuai dengan hukum.
Dan kami pandang kewenangan KPK cukup kuat dengan dasar hukum yang tadi.
Jadi kita yakin dengan aspek perolehan bukti itu dan substansinya.